Lalu bagaimana polemik perizinan Meikarta ini bagi pemerintah Provinsi Jawa Barat?
Kami langsung saja terhubung melalui sambungan telepon dengan Wakil Gubernur Jawa Barat.
Sudah ada Pak Deddy Mizwar di sana.
Pak Deddy, halo, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Hera.
Pak Deddy, sudah beberapa hari terakhir ini menjadi headline ya di beberapa media.
Pertanyaan pertama saya Pak Deddy, apakah sudah ada pihak Meikarta atau Lippo
Yang menghubungi Pemprov Jawa Barat atau mungkin personal ke Anda, Pak Deddy?
Jadi sudah ada secara resmi beberapa hari yang lalu permohonan untuk mendapatkan rekomendasi.
Dari pemerintah Provinsi Jawa Barat yang diajukan oleh pihak Meikarta.
Kemudian apakah sudah direspon oleh Pemprov, Pak Deddy?
Sudah adakah respon dari pemerintah daerah terkait surat permohonan membuat surat rekomendasi tersebut?
Hal itu tidak bisa sebentar.
Tim teknis dari dinas terkait, yaitu antara lain Dinas Bina Marga dan Tata Ruang.
Nanti dari Dinas Lingkungan Hidup, kemudian Dinas Sumber Daya Air.
Dan segala macam yang harus melihat seperti apa rencana pembangunan Meikarta.
Sementara masalah RDTR, rencana detail tata ruang Kabupaten Bekasi.
Masih dalam tahap pembahasan dengan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Jadi di Kabupaten Bekasi pun belum ada penataan ruang secara detail di sana.
Yang menunjukkan itu memang kawasan untuk perumahan.
Bahkan kemarin dalam pembahasan RDTR Kabupaten Bekasi,
Ada 6.000 hektar sawah existing yang alih fungsi lahan.
Nah, ini yang kita pertanyakan kemarin.
Di mana gantinya itu.
Itu membuat pembahasan tentang rencana detail tata ruang Kabupaten Bekasi.
Sampai mereka membuat perencanaan seluruh dari kawasan Kabupaten Bekasi.
Pak Deddy, artinya akan ada proses yang dipospon.
Karena permintaan dari Pemda Jawa Barat, begitu Pak Deddy, benar?
Karena ya tidak betul lah bagaimana sudah membuka presale, penjualan.
Orang mendaftar, memberikan uang untuk sesuatu yang secara perizinan belum lengkap.
Karena bisa saja terjadi perubahan.
Rencana.
Dari kajian teknis dinas-dinas terkait kami.
Nah, itu sebabnya secara arif semestinya dihentikan dulu.
Pak Deddy, kira-kira proyeksi Anda butuh berapa lama setelah Anda mungkin berdiskusi dengan beberapa dinas terkait mengenai kajian ini?
Butuh berapa lama kira-kira ini akan diselesaikan?
Karena ini berkaitan juga dengan bisnis dari Meikarta.
Kemudian perizinan yang harusnya memang sudah dilakukan sebelumnya?
Nah, saya melihat ini modus.
Di setiap daerah.
Ini yang tidak boleh sebetulnya.
Seolah-olah jual dulu, izin belakangan.
Nah, modus ini yang sebetulnya harus diubah.
Makanya saya katakan secara administratif.
Dinas Bina Marga kami untuk menulis surat kepada pihak Meikarta.
Untuk menghentikan dulu setiap pembangunan di sana.
Sampai jelas peruntukan memang kawasan tadi.
Dan juga perizinan dari kabupaten atas rekomendasi dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Berdasarkan Perda nomor 12 tahun 2014.
Ini perintah perda soalnya.
Kalau enggak kami nanti akan bermasalah dengan DPRD.
Nah, ini saya katakan alangkah baiknya dihentikan dulu setiap aktivitas di sana.
Sampai selesai proses perizinan atau rekomendasi yang dikeluarkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Belum lagi proses izinnya dari kabupaten.
Jadi kabupaten tidak akan bisa mengeluarkan izin tanpa ada rekomendasi dari pemerintah Provinsi Jawa Barat. Nah,
Saya melihatnya bukan semata ini masalah di Meikarta.
Kemungkinan ini akan jadi modus di seluruh Indonesia.
Termasuk juga misalnya reklamasi utara Jakarta belum ada payung hukumnya sama sekali itu.
Ini yang jangan sampai terjadi di mana pun di bumi Nusantara ini.
Tidak boleh hal itu dilakukan.
Jadi bukan hanya berbicara Jawa Barat.
Jawa Barat ada perdanya di kawasan pusat kegiatan nasional.
Perda tadi, yaitu Bodebek Carpur, Bogor, Depok, Bekasi, Bekasi, Karawang, Purwakarta.
Ada tiga wilayah ini kegiatan pusat kegiatan nasional melalui Perda nomor 12 tahun 2014.
Baik, Pak Deddy, apakah ada tenggat waktu?
Kapan kira-kira persoalan atau polemik ini bisa diselesaikan?
Atau mungkin Pemda Jawa Barat sudah berkomunikasi.
Kira-kira butuh berapa lama tenggat waktu ataupun deadline terkait polemik lahan ini sebenarnya?
Kabupaten Bekasi itu belum selesai dibahas.
Itu pengajuan dari Kabupaten Bekasi untuk mendapatkan pengesahan dari provinsi saja belum selesai dibahas.
Tiba-tiba ada sebuah kota baru yang akan dibangun.
Ini problem yang, aduh saya katakan ini, kalau kita ini biarkan, maka ini akan menjadi model di setiap daerah.
Bayangkan dan dampaknya.
Sementara di Jawa Barat sendiri sudah 47 juta jiwa hidup.
Provinsi terbesar dengan penduduk terpadat di Nusantara.
Bagaimana daya dukung lingkungan, daya tampung lingkungannya.
Bagaimana kebutuhan air.
Bagaimana menjaga lahan pertanian berkelanjutan sebagai sebuah ketahanan pangan kita.
Ini banyak sekali kajiannya.
Baik Pak Deddy. Nanti Makanya dikit.
Jadikan pusat kegiatan nasional.
Ini menjadi momentum ya.
Dimulai dari Jawa Barat tampaknya tadi karena kecurigaan ada modus.
Jangan seperti inilah.
Di seluruh di bumi Nusantara yang kita cinta ini jangan seperti ini.
Pak Deddy, tadi kita juga mendapatkan beberapa statement dari pembeli yang sudah terlanjur membeli produk-produk ataupun juga properti di Meikarta.
Dan karena ada nama besar Lippo di sana, mereka menjadi tidak terlalu khawatir.
Nggak mungkin nggak jadi.
Tapi apakah
Anda juga sepakat bahwa momentum ini bukan untuk menghentikan proyek, tapi untuk memberikan sebuah kedisiplinan.
Nah, saya kira itu satu.
Kita sama sekali tidak anti investasi.
Tapi investasi harus diatur untuk menjamin keberlangsungan hidup manusia.
Jadi kita tidak anti investasi.

Untuk adanya sebuah denyut ekonomi yang terus bergerak dan dinamis.
Tetapi investasi harus diatur.
Kalau tidak, hanya membawa kebencanaan bagi kehidupan manusia selanjutnya.
Jawa Barat ini adalah provinsi yang tertinggi potensi bencananya dari seluruh Indonesia.
Kalau tidak kita atur, saya sangat sulit menjawab pertanyaan malaikat di kuburan nanti.
Baik, Pak Deddy.
Jadi kita akan nanti seperti apa kajian itu akan digulirkan.
Akan dirilis kepada publik nanti.
Ya, statement Anda menarik bahwa tidak ada anti investasi.
Hanya saja semua kajian harus dilakukan sebelum proyek itu dibangun.
Deddy Mizwar, Wakil Gubernur Jawa Barat.
Terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Business.